Aduh, Pak Irfan juga nggak angkat lagi.
Oh iya, Pak Irfan kan lagi di kantor polisi.
Pasti dia nggak bisa angkat telepon.
Kita ke Jakarta Morning Coffee ya, Pak.
Pak, maaf, boleh agak ngebut nggak?
Boleh, Mbak, boleh, boleh.
Andin sudah kembali ke rumah ini.
Sebentar lagi mama juga akan kembali.
Rumah ini akan kembali seperti dulu lagi.
Gue akan lakukan segalanya untuk itu.
Berpelukan sama kita.
Papa peluk diri sendiri aja.
Oh, jadi nggak mau.
Pulang, kita berpelukan berempat ya, Ma, Pa.
Iya, nanti kita pelukan berempat ya.
Rena ada di tengah-tengah.
Ya Aldebaran.
Telah memasukkan bukti baru soal Bu Mayang pada saat diculik di apartemen.
Yaitu berupa rekaman CCTV pada saat Bu Mayang diculik.
Ini bisa saja rekayasa kan, Pak?
Memangnya mereka menyebut nama klien saya, Pak Irfan?
tidak kan pak
Kami juga mendapatkan bukti baru.
Yaitu berupa CV palsu milik Jessica Annabella.
Itu milik Jessica pada saat bekerja di PT Hartawan Sentosa.
Yaitu perusahaan milik almarhum Hartawan.
Ayah dari Aldebaran Alfahri.
Tentu Anda tahu soal ini, Pak.
Apa hubungan CV palsunya Jessica dengan semua ini, Pak?
Dan penyelidikan ini sudah melebar ke mana-mana.
Delik aduan Pak Aldebaran itu mengenai teror keluarganya baru-baru ini.
Dan Pak Randy melaporkan penculikan.
Lalu apa hubungannya dengan CV palsunya anak Pak Irfan?
Sangat berhubungan, Pak.
Karena kalau CV-nya palsu,
Berarti Pak Irfan ini ada niatan buruk kepada keluarga Alfahri sejak 7 tahun yang lalu.
Tapi itu nggak ada buktinya, Pak.
Nggak ada buktinya kan?
gak ada buktinya
Belum datang kayaknya.
Ya semoga aja.
Bella beneran datang ke sini.
Pak, Bu, silakan.
Jessica belum datang?

Saya khawatir dia nggak datang.
Ya pastinya dia juga susah untuk kabur dari Om Irfan, Ren.
Tapi waktu sama mami juga kayak gitu juga kan, Mas?
Tapi kenyataannya dia datang.
Tunggu aja dulu.
Aku yakin Jessy memang orang yang nempatin.
Makasih ya.
Minumnya.
aku cuma orang yang bersinu
kita pergi ke kamarnya
Yaudah ya, Pak. Kenapa, Mbak? Ya, gelang aku jatuh, Pak. Gelang.
Jatuhnya ke situ deh kayaknya, Pak.
Aduh, Pak Haji, tolong cariin dong, Pak Haji, itu gelang dari papa aku. Aku takut itu hilang, Pak.
Bintang-bintang gitu, Pak. Tolong cari sampai ketemu ya, Pak Haji.
Mbak Jessy, Mbak Jessy mau ke mana?
Mbak Jessy kabur lagi.
Telepon.
Apa saya bisa ketemu dengan Pak Irfan?
Ini darurat, Pak.
Pak Irfan sedang dalam pemeriksaan.
Pak, tapi ini sangat penting sekali, Pak.
Pemeriksaan terhadap Pak Irfan juga itu sangat penting.
Tolong ditunggu aja.
Aduh, mampus deh.
Kamu tuh jangan keras-keras kalau panggil mama.
Ajarin aku pakai ini nih, gendongan bayi.
Kamu beneran mau pakai gendongan bayi?
Ini aku baru baca, Ma.
Katanya kalau pakai gendongan bayi itu bisa bikin bayi ngerasa dia nyaman seperti dalam kandungan ibunya.
Aku pengen biar Keisha bisa tenang, nangis lagi, nyaman gitu, Ma.
Ya udah, nih mama ajarin kamu.
Cara pakainya ya.
Jadi kamu masukin gini, sayang.
Terus nanti Keishanya.
Terus kamu ayun-ayun.
Tapi ini buat safety ya.
Buat safety-nya dia nanti, oke?
Ini kepala berarti sini.
Aduh, pasti dia senang banget kalau diayun sama kamu.
Biar nyaman ya.
Ini ada paket datang besar banget.
Kamu pesan apa sih?
Aku pesen buku-buku parenting yang banyak.
Karena mau belajar.
Biar bisa ngurusin Keisha.
Pokoknya apa pun yang terjadi, aku harus bisa menangin hatinya Keisha.
Bagus itu, Noh.
Papa suka semangat kamu ya.
Pokoknya jangan pantang menyerah ya.
ada tersduk bren